Saudara, berbagai komunitas pecinta olahraga ekstrim berkumpul di Waduk Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Dalam ajang DXI Community Camp.
Seperti apa keseruannya? Berikut liputannya untuk Anda.
Deep and Extreme Indonesia atau DXI menggelar kegiatan pra pamerannya dalam ajang DXI Community Camp.
Lebih dari 250 peserta dari berbagai komunitas water sport, extreme sport, dan juga peserta umum.
Turut hadir selama 2 hari pada tanggal 4 sampai 5 Mei 2024 di Camp X Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Dalam acara ini, DXI menghadirkan berbagai kegiatan, di antaranya berkemah dan cross hobbies.
Yang dapat memenuhi hasrat petualangan dan eksplorasi para penghobi olahraga outdoor.
Jadi DXI Community Camp 2024 itu objektivitas kita ingin ini sebenarnya event atau aktivitas dari dan untuk teman-teman komunitas water sport.
Agar kenapa? Agar mereka dapat experience atau excitement baru, terutama di luar dari hobi mereka yang utama.
Dari DXI harapan kita ada dua lah kurang lebih.
Yang pertama, DXI Community Camp itu menjadi rumah bagi para komunitas nih, komunitas dari action sport, water sport, dan juga outdoor.
Karena secara langsung dari rumah ini kita bisa berkumpul, bersilaturahmi dengan teman-teman dari komunitas lainnya.
Agar tercapai ide-ide baru yang bisa kita kolaborasi.
Selain kegiatan olahraga ekstrem, DXI Community Camp juga melakukan DXI Conservation.
Dengan penebaran sebanyak 500 bibit ikan gurame.
Untuk menjaga ekosistem dan kuantitas ikan di Waduk Jatiluhur.
DXI Community Camp juga diisi dengan session sharing komunitas, berkaraoke bersama, dan door prize.
Serta juga terdapat marketplace untuk mencari kebutuhan penunjang hobi para peserta.
Pertama saya mengucapkan terima kasih kepada DXI Community Camp karena ini baru pertama kali olahraga mancing ikut disertakan.
Jadi kita termasuk juga water sport.
DXI Community Camp diharapkan dapat menjadi wadah yang berkelanjutan untuk berkumpul bagi para komunitas pencinta olahraga ekstrem.
Akan digelar di Jakarta Convention Center pada 30 Mei hingga 2 Juni 2024 mendatang.